Ada seekor harimau Sumatera jantan, koleksi Kebun Binatang Surabaya yang mati akibat gagal jantung 11 April kemarin.
Hal itu sudah terlihat dari 2 pekan terakhir di mana harimau bernama Rama itu tidak mau makan dan kondisinya semakin melemah.
Menurut pihak dari Kebun Binatang Surabaya, penyakit harimau tersebut sudah ada sejak lahir akibat perkawinan sedarah.
Atas kematian seekor harimau itu, koleksi hewan asal Sumatera menyisakan 9 ekor terdiri dari 3 jantan dan 6 betina.
Kita harus mendeteksi lagi.